Dr. Leti yang menjadi korban penembakan oleh suaminya sendiri.
Jumat siang dimakamkan di tempat pemakaman umum Kemiri, Rawamangun, Jakarta Timur.
Isak tangis adik dan kakak Dr. Leti pecah saat jenazah dimasukkan ke liang kubur.
Sementara itu puluhan kerabat dan saudara tampak ikut menghadiri pemakaman korban di TPU Kemiri, Rawamangun, Jakarta Timur.
Sebelumnya, wanita yang bernama Leti Sultri, kelahiran tahun 1970.
Tewas di dalam ruangan tempat dirinya bekerja sebagai dokter di Klinik Azahra Center, Jalan Dewi Sartika, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Leti tewas setelah ditembak oleh suaminya.
Sementara itu suami korban yang diketahui bernama Helmi kini ditahan di Polda Metro Jaya.
Dari penyelidikan sementara polisi, kasus penembakan dokter wanita ini dilakukan suami korban di klinik tempat istrinya praktek.
Motif penembakan diduga karena persoalan rumah tangga.
Dr. Leti Sultri tewas setelah ditembak di klinik Azahra Medical Center, Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur pada Kamis siang.
Ia tewas dengan 6 luka tembakan jarak dekat.
Polisi memastikan pelaku penembakan adalah suami korban berinisial HI.
Dari hasil pemeriksaan saksi, motif kejadian naas ini diduga karena pelaku tidak mau bercerai dengan korban.
Dari lokasi kejadian, polisi menemukan satu proyektil peluru.
Yang mengajukan cerai adalah istrinya. Suaminya.
Suaminya nggak mau.
Mereka sudah menikah berapa tahun, Pak?
Jadi belum punya anak, sudah menikah ada 5 tahun. 5 tahun.
Sementara ini diamankan, ditangkap oleh penyidik Polda Metro Jaya. Ini di
Selidiki juga apakah senjata ini sah atau tidak.
Ya, nanti dijelaskan dari penyidik Polda.
Sementara itu, dua orang.
Pegawai klinik yang merupakan saksi kunci penembakan tiba di Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Mereka akan diperiksa terkait kejadian tersebut.
Pelaku telah menyerahkan diri ke kepolisian setelah melakukan penembakan.
Ia menjalani tes urin di ruang bidang dokter dan kesehatan Polda Metro Jaya pada Kamis malam.
Pemeriksaan urin dilakukan untuk mengetahui apakah tersangka dalam pengaruh obat-obatan atau tidak.
Pihak Polda Metro Jaya masih akan terus melakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi yang mengetahui peristiwa naas tersebut.